Diminta atau tidak diminta sebagai kader pasti kita akan membantu.
Ganjar ini mungkin kan setelah pasca Pilpres ini, Pak.
Oh enggak, saya kader partai, jadi pasti saya masih akan beraktivitas di partai ya.
Dan banyak hal yang kemarin dipesankan oleh Bu Mega terkait dengan.
Kondisi-kondisi sosial, ekonomi ya, maka kita pasti akan konsentrasi pada soal-soal itu.
Tentu saja karena kita bagian dari partai, tapi bagaimana kita bertindak konkret di masyarakat.
Bagaimana di dalam pemerintah nanti ada check and balances. Itu kira-kira. Apa mungkin ini kan ke depan juga ada pilkada, Pak.
Pemenangan untuk pilkada secara nasional. Pasti. Kalau itu pasti. Diminta atau tidak diminta sebagai kader pasti kita akan membantu.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.